Badan Penyelenggara Jaminan Kesehatan akan menerapkan skema urun biaya kepada peserta untuk tindakan medis tertentu.
Meski belum tahu kapan akan diterapkan secara resmi, aturan urun biaya dan selisih biaya diharapkan dapat membantu BPJS Kesehatan mengurangi kerugiannya.
Pemerintah baru saja merilis Permenkes nomor 51 tahun 2018 tentang pengenaan urun biaya dan selisih biaya dalam program jaminan kesehatan.
Skema urun biaya dibebankan kepada peserta senilai Rp10.000 per kunjungan rawat jalan untuk rumah sakit tipe C dan D, serta klinik utama.
Sedangkan rumah sakit tipe A dan B dikenakan Rp20.000 per kunjungan.
Penetapan urun biaya tertinggi Rp350.000 untuk paling banyak 20 kali kunjungan dalam 3 bulan.
Aturan ini belum berlaku karena Kementerian Kesehatan bersama tim masih perlu menentukan jenis tindakan medis atau penyakit apa saja yang kena skema ini.
Yang jelas, aturan urun biaya dibuat untuk mencegah.
Penyalahgunaan pelayanan oleh peserta.
BPJS Kesehatan sebetulnya sudah mengusulkan apa saja yang harus diurun biayakan.
Dengan baseline kami punya data JKN yang cukup kuat.
Sehingga harapannya yang diurun biayakan benar-benar yang memang berpotensi terjadi penyalahgunaan.
Karena di negara lain justru tidak dibatasi.
Urun biaya itu kalau orang mengakses rumah sakit, ya sekali datang dapat kena urun biaya itu.
Indonesia ini baik ya, artinya dipilihin mana saja item yang memang perlu diurun biayakan.
Sambil menunggu aturan urun biaya diberlakukan, pemerintah sudah menerapkan skema selisih biaya bagi peserta.
Dalam aturan Permenkes itu tidak melarang peningkatan hak kelas rawat di rumah sakit.
Namun, ada selisih biaya antara tarif INA CBGs antar kelas yang ditanggung peserta.
Sayangnya belum banyak peserta.
BPJS Kesehatan yang mengetahui dengan baik soal aturan ini.
Belum tahu sampai saat ini.
Mungkin informasinya kurang ini ya, kurang dari pemerintah belum nyampe ke masyarakat secara luas, belum.
Kalau selisih biaya untuk kenaikan kelas, iya kelas rawat inap. Tapi kalau untuk yang lain sih saya.
Belum tahu.
Iya. Kalau yang Persebaya tahunya kayak gimana, Mbak?
Kalau sisi biaya misalkan saya kan di kelas 2 keluarga. Jadi.
Kalau misalnya rawat inap, kadang kan penuh ya kelas 2, itu bisa kita naik ke kelas 1.
Dengan kayaknya perbedaan antara apa sih biayanya gitu, biaya rawat inap kelas 2 dan kelas 1.
Kita dikenakan biaya itu aja sih.
Untuk kayak obatnya sih katanya tetap sama gitu.
Ada masalah nggak buat Mbak?
Kalau itu sih enggak sih, karena dibanding kita nunggu lama ya, kan kasihan lama-lama di UGD dari kelas 2 ke kelas 1.
Nggak terlalu selisihnya sih enggak.
Iya, nggak masalah.
Juru bicara BPJS Kesehatan Muhammad Iqbal menyatakan skema urun biaya ini telah diterapkan di negara lain.
Pun nominal biaya tidak terlalu besar dan disesuaikan dengan kemampuan masyarakat secara umum.
Selain membantu masalah kerugian, aturan ini dibuat untuk mengajak kesadaran masyarakat.
Agar pemanfaatan fasilitas BPJS Kesehatan sesuai dengan kemampuannya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.